Kita beralih ke topik lain. Ketua DPRD DKI Jakarta Prasetyo Edi Marsudi menyayangkan kurangnya komunikasi pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Dengan DPRD DKI Jakarta dalam pembahasan APBD DKI 2020.
Ia juga mempertanyakan soal defisit APBDP 2019 di tengah predikat wajar tanpa pengecualian dari BPK.
Prasetyo Edi meminta Gubernur DKI Anies Baswedan segera mengoreksi anggaran yang dinilai fantastis dalam APBD 2020.
Edi menyoroti kurangnya komunikasi Pemprov DKI saat ini dengan DPRD DKI dalam pembahasan anggaran.
Edi membandingkan dengan masa pemerintahan Gubernur DKI sebelumnya Basuki Cahayapurnama.
Yang sering berkoordinasi dengan pihak DPRD DKI agar minim kesalahan saat input data ke dalam sistem e-budgeting. Tetapi karena sisi ini loh, jadi pertama-tama saya minta kepada Pak Anies jangan menyalahkan.
Jadi kalau saya melihat ini kan masih perencanaan dari Bappeda yang belum sebetulnya firm.
Kita pun sampai hari ini saya belum mendapatkan KUHPPAS 2020 yang direvisi oleh Pak Anies.
Tetapi karena sistem e-budgeting ini masuk langsung mengunci.
Harusnya kan apa-apa kan harus dirangkum dulu, SKPD-nya dirangkum, rapatkan dengan Pak Gubernur dulu.
Waktu zamannya pemerintahan sebelumnya saya sering diajak bicara ya, begini, gini, gini.
Karena udah masuk e-budgeting.
Pasti nggak bisa. Jadi budgeting itu mengunci hal-hal yang negatif untuk masuk ke situ kalau udah.